Ih, Dewi, apaan sih?
Padahal dia juga senang karena ada panggilan buat kamu.
Ranti seneng banget denger ada panggilan buat kamu.
Saking senengnya, dia nyubit aku.
Yang baru bisa aku kontak cuma Rosa.
Dia bilang barusan lagi OTW.
Lea belum bisa dikontak.
Tadi nggak diangkat, Bos.
Udah kamu message?
Udah, aku suruh nelepon.
Kok gak diangkat?
Mungkin nggak kedengeran, Bos.
Atau mungkin memang gak mau ngangkat.
Kamu tanya sendiri aja sama si Arman.
Kan belum diangkat, Bos.
Deden pasti disuruh bos saeb.
Aku gak mau banyak omong sampai nanti kita ke sana.
Nunggu Lea atau cuma kita bertiga sama Rosa?
Teh, iya. HP.
Kenapa?
Apa? Bunyi. Oh iya.
Kok nggak
Diangkat.
Gak tau gak kedengeran.
gatau memang gak mau ngangkat telepon dari saya
gatau gak kedengeran bos
gatau gak kedengeran bos
gatau gak kedengeran bos
Mereka rupanya tidak takut dengan ancaman saya yang sedemikian rupa.
Mereka besar. Kita tunggu 1 kali
nyali mereka besar

Kalau mereka tidak muncul atau enggak kontak.
Foto mereka kita perbanyak.
Ada tulisan di bawahnya dengan huruf Helvetica bold.
Awas copet. Siap.
Semoga kamu sukses di Jakarta.
Kamu pakai kerudung?
Kelihatannya aku pakai apa?
Biar orang gak curiga kalau kamu copet.
Tadi malam aku iseng-iseng pakai kerudung sepupu aku.
Terus aku ngaca.
Kayaknya aku kelihatan lebih cantik kalau pakai kerudung.
Iya gak sih?
Terus aku bilang sama sepupu aku.
Boleh aku pinjam?
Sampai aku punya sendiri.
Terus sepupu aku bilang, boleh.
Ya udah aku pakai.
Terus kalau udah pakai kerudung masih mau nyopet?
Hmm, kayaknya enggak deh.
Malu sama kerudungnya.
Jessy udah nelfon kamu ngabarin kalau dia ke Jakarta?
Aku gak nyangka kalau dia mendadak ke Jakarta.
Aku juga gak nyangka.
Kamu mendadak pakai kerudung?
Maksud aku dia mau bantuin Daniel yang usaha di Jakarta.
Ke mana Daniel pergi?
Jessy kan baru kenal sama Daniel.
Jessy udah pacaran sama Daniel.
Ya kan baru kemarin.
Terus emangnya kenapa?
Terserah dia aja.
Aku juga nggak tahu kapan Om Ubed jualan cilok lagi.
Aku juga nggak tahu.
Padahal aku udah kangen banget sama cilok Om Ubed.
Ya tanya ke Om Ubed.
Urusan kamu udah beres belum?
Emak gak tahu urusan kamu apa.
Kamu kan gak jadi mau bisnis sama temen kamu.
Terus mau jualan cilok lagi.
Tapi masih ada urusan.
Tunggu urusan kamu beres.
Kalau bukan cilok Om Ubed.
Aku nggak mau jajan cilok.
Terus kamu maunya jajan apa?
Tapi jangan cilok.
Kita lihat ada yang jualan apa.
Maaf kalau nunggunya kelamaan.
Kamu kontak sama Lea nggak?
Tadi aku telepon hpnya mati.
Kalau cuma kita bertiga nggak rame.
Emangnya harus rame?
Iya, biar bos saeb takut.
Emangnya dia bakalan mau?
Dia itu sebetulnya udah gak nyopet lagi.
Tapi diajakin lagi sama bos saeb.
Terus sekarang kan Kak Ubed lagi bentrok sama Bos Saeb.
Ini ada yang nelpon.
Oh, yang edisi terbaru.
Ubed bisa bantu aku nggak?
Kan udah dari waktu itu mau Kak Ubed bantu.
Kamunya aja yang malah gak mantep.
Yaudah, sekarang kita ketemu.
Ubed mau pergi dulu.
Ke rumah sakit.
Nanti kalau perlu bantuan aku.
Ada tukang es durian tuh.
Duren itu cuma nama panggilan.
Nama aslinya durian.
Kenapa disebut durian?
Pasti namanya bukan durian.
Tadi sebentar katanya.
Udah setengah jam lebih.
Hampir 1 jam.
Ini sih bukan sebentar.
Durian itu buah yang sangat bergizi.
Karena mengandung banyak karbohidrat.
Saya belum selesai ngomongnya.
duduk kak ubed
Bapak yang tadi.
Siapa sih?
Duren. Iya dong.
Ini. Ya, terima kasih. Semoga cuaca mendukung.
Terus es durennya laris, Pak.
Sama-sama. Jadi apa yang bisa
Habisin es durennya.
Masih ada mantan anak buah sayap yang udah insaf yang mau gabung sama kita?
Ada yang lain?
Ada panggilan kerja buat kamu.
Ada panggilan buat kamu di tempat aku.
Kalau nggak percaya, biar nanti aja yang ngomong.
Ih, Dewi, apaan sih?
Padahal dia juga senang karena ada panggilan buat kamu.
Ranti seneng banget denger ada panggilan buat kamu.
Saking senengnya, dia nyubit aku.